Kantor MUI Pusat di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi masih terlihat sepi.
Garis polisi masih terpasang di pintu masuk dan area lobi gedung.
Tempat kejadian perkara juga masih belum dibersihkan dari puing-puing kaca bekas tembakan.
Meski demikian, MUI telah menerima tamu dan beraktivitas biasa.
Wakil Sekjen MUI Bidang Hukum Iksan Abdullah mengaku
Pihaknya hanya memberlakukan tindakan preventif dengan memeriksa identitas tamu yang hadir tanpa ada pengamanan yang berarti.
Sementara terkait kasus ini, 5 pegawai MUI telah menjalani pemeriksaan Polda Metro Jaya.
Kemarin security satu staff, dan hari ini itu korban yang terluka.
Malam 2, hari ini insya Allah ada 5.
Apa yang diinginkan polisi lah kita akan sajikan.
Saksi untuk mengungkap tabir di balik penyerangan ini kan.
Kenapa kok pelakunya kemudian meninggal dunia?
Padahal dari sini semua menyaksikan masih dalam keadaan baik.
Sementara itu, proses autopsi terhadap jenazah pelaku penembakan kantor MUI Pusat.
Telah selesai dilakukan oleh tim forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati Brigjen Pol Haryanto.
Mempersilahkan pihak keluarga yang ingin melakukan pengambilan jenazah.
Dengan terlebih dahulu berkoordinasi dengan pihak penyidik.
Meski telah selesai diotopsi, tim forensik hingga kini masih menunggu hasil uji laboratorium patologi anatomi.
Yang masih berlangsung di laboratorium rumah sakit.
Tim dokter telah mengambil sampel organ dalam tubuh berupa jantung, paru-paru, dan ginjal.
Guna mengungkap penyebab kematian pelaku.
Diketahui sebelumnya pihak Rumah Sakit Polri menjelaskan berdasarkan hasil pemeriksaan,
Tidak ditemukan adanya luka kekerasan pada bagian luar tubuh pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.